Seorang bocah di Ponorogo menjadi korban ledakan petasan saat bermain bersama teman-temannya.
Wajah korban hampir seluruhnya menderita luka bakar setelah petasan yang dimainkannya tiba-tiba meledak.
Prasetya Wahyu, seorang bocah yang masih berusia 10 tahun asal desa Jambon.
Kecamatan Jambon, Ponorogo, Jawa Timur ini terus meronta kesakitan saat berada di ruang perawatan Rumah Sakit Umum Muhammadiyah Ponorogo.
Seluruh wajah bocah yang masih duduk di bangku kelas 4 sekolah dasar ini mengalami luka bakar akibat terkena letusan petasan buatannya sendiri.
Peristiwa ini bermula ketika Prasetya Wahyu bersama enam teman sebayanya.
Tengah membuat petasan berbahan kertas yang digulung besar dan dicampuri obat.

Saat mencoba dinyalakan, petasan tidak berbunyi hingga beberapa saat.
Hal ini membuat korban penasaran dan mendekati petasan.
Namun ketika korban mendekati petasan, tiba-tiba langsung meledak dan membakar seluruh wajah bocah malang ini.
Hingga kini tim dokter masih belum bisa memastikan kondisi luka korban.
Termasuk apakah retina mata juga mengalami luka bakar akibat ledakan petasan.
Sementara di Blitar, polisi mengamankan 6 kg bahan peledak, sumbu petasan, selongsong petasan, serta uang jutaan rupiah.
Polisi juga mengamankan tiga tersangka masing-masing ID, KS, serta IS.
Ketiganya merupakan pembuat bahan peledak sekaligus pengedarnya. Para tersangka mendapatkan bahan pembuat petasan dengan
Cara membeli bahan dasar dari luar kota. Bahan peledak petasan ini.
Kemudian diedarkan di wilayah Blitar dengan harga
Sekitar Rp230.000 per kilogramnya. Itu kok ada banyak, 8. Per kilonya 200. Terus dijual berapa, Mas? Dijual 230 dari saya. Kini polisi masih mengembangkan
Kasus ini karena disinyalir masih banyak bahan peledak petasan.
Lainnya yang beredar di tengah masyarakat Blitar.